Ribuan warga berdesakan dan nyaris ricuh saat berebut tiket mudik gratis yang dibagikan kantor cabang Pelni Sekupang, Batam, Kepulauan Riau.
Polisi pun menghentikan pembagian tiket mudik gratis tersebut demi keselamatan warga.
Warga berebut untuk menerobos pintu pagar area tiket di kantor cabang Pelni Sekupang, Kota Batam.
Warga yang antre sejak subuh ini saling dorong hingga beberapa di antaranya terjatuh dan terjepit demi bisa mendapatkan tiket mudik gratis tujuan Belawan, Sumatera Utara.
Membludaknya warga yang datang membuat polisi yang bersiaga kewalahan.
Pembagian tiket mudik gratis pun dihentikan karena kuota tiket mudik gratis yang disediakan telah habis.
Kuota yang disediakan hanya 772 khusus tujuan Medan.
Dari animo masyarakat mungkin sekitar hampir 2.000 lebih.
Sehingga tidak memungkinkan lagi untuk dibuka karena batas kuotanya sudah ditentukan.
Ini kita stop karena kondisinya sudah tidak memungkinkan, masyarakat sudah dorong-dorongan.
Sehingga nanti ini bisa mengganggu keselamatan dan kesehatan masyarakat yang ada mengantri.